Izinkan saya untuk.
Jouska, nama yang sudah tidak asing lagi bagi kalangan milenial atau pemerhati keuangan.
Bukan karena media sosialnya yang menarik.
Tapi banyak kasus klien Jouska yang merugi hingga ratusan juta rupiah.
Dan telah menjadi sorotan di berbagai media sosial hingga pemberitaan.
Beragam tangkapan layar yang menunjukkan nominal kerugian para klien Jouska.
Bertebaran di media sosial seperti Twitter.
Tak tanggung-tanggung, kisaran kerugian yang dialami pun berkisar dari 10 juta hingga ratusan juta rupiah.
Menurut salah seorang sumber CNN Indonesia,
Puluhan klien yang menjadi korban PT Jouska Financial Indonesia ini.
Telah membentuk grup WhatsApp untuk dapat saling berkomunikasi dan mencari solusi bersama.
Uang saya yang hampir 100 juta itu hanya tinggal 15 juta.
Itu semua tabungan saya selama 2 tahun.
Waktu itu saya tanya, ini bagaimana penyelesaiannya?
Mereka selalu bilang kayak ditunggu, ini pasti akan balik.
Setelah melakukan investigasi dari laporan pengaduan yang masuk,
Satgas Waspada Investasi akhirnya menghentikan izin kegiatan bisnis Jouska.
Serta memblokir situs, aplikasi, dan media sosial pada Jumat 24 Juli 2020.
Karena diduga melakukan kegiatan tanpa izin.
Yaitu penasihat investasi atau manajer investasi tanpa izin.
Kemudian yang kedua, kita juga meminta kepada Jouska untuk bertanggung jawab.
Menyelesaikan semua permasalahan yang terjadi dengan nasabahnya.
Kasus ini berawal dari adanya aktivitas yang dilakukan Jouska.
Terhadap rekening dana investor para kliennya.
Tanpa izin terlebih dulu, Jouska melakukan transaksi pembelian saham.
PT Sentral Mitra Informatika.
Tbk dengan kode LUCK.
Saham LUCK yang anjlok alhasil berdampak terhadap portofolio keuangan klien yang memerah.
Secara regulasi, Jouska hanya mengantongi izin sebagai lembaga kegiatan jasa pendidikan lainnya.
Sedangkan untuk melakukan transaksi nasabah di pasar modal,
Setidaknya Jouska harus mengantongi izin sebagai wakil manajer investasi WMI.
Atau Wakil Perantara Pedagang Efek.
PPE.
beragam pertanyaan pembelian saham
Muncul, apa sebenarnya hubungan yang terjadi?
Antara Jouska dengan emiten berkode LUCK tersebut.
Dalam hal kalau misalnya mengelola dana.
Ataupun transaksi jual beli atau trading atau dagang saham misalnya ya.
Itu adalah tugas dan fungsinya yang menggunakan izin di bawah OJK.
Gitu, di bawah pasar modal.
Jadi bukan wewenangnya, bukan tugas dan tanggung jawab.
Serta tupoksinya dari perencanaan keuangan.
Dan founder Jouska, Akar Abiyasa Vizuno pun akhirnya memberikan pernyataan.
Melalui akun Instagram pribadinya.
Melalui video, Akram menyampaikan permintaan maaf.
Dan berkomitmen untuk menanggapi segala permasalahan yang dihadapi oleh kliennya.
Saya ingin mengajak dan mencari jalan tengah.
Memberikan solusi yang paling.
Baik untuk semua pihak.
Karena bagaimanapun saya tumbuh dan besar sebagai pebisnis.
Dan saya diajarkan untuk memegang prinsip bahwasanya
Masalah bisnis seharusnya bisa diselesaikan secara bisnis.
Kasus ini sebetulnya bisa menjadi pelajaran bagi masing-masing pihak.
Tidak perlu berdebat atau saling menyalahkan.
Sebagai pengguna jasa layanan keuangan,
Harus lebih berhati-hati untuk mengecek izin perusahaan yang dipilih.
Kemudian jangan terbuai dengan promosi dan konten yang menarik.
Dan yang paling terpenting,
Setidaknya belajar untuk memahami ilmu keuangan.
Perencana keuangan hanya merencanakan.
Tetapi tetap Anda yang memutuskan.
Vinanda Rahma, Nugra Endrianto, Jakarta.